Arus kendaraan dari tol menuju puncak Minggu pagi terlihat ramai.
Tugas pun melakukan razia penyekatan di Simpang Gadog, Kabupaten Bogor, Jawa Barat saat akan melintas ke jalur Puncak.
Sebagian mobil bahkan dipaksa berputar arah lantaran surat rapid yang sudah kedaluarsa.
Akibatnya, posko rapid test antigen di lokasi sekitar pun dipadati antrean pengunjung demi bisa melanjutkan perjalanannya.
Di hari terakhir libur cuti bersama ini, Satgas COVID-19 menyiapkan sebanyak 200 sampel rapid test antigen untuk melayani kebutuhan para wisatawan yang ingin berwisata ke puncak. Dan membantu juga untuk warga yang belum pernah juga. Jadi ya jelas, jadi kalau pas naik ke puncak ini jadi orang-orang pada tahu untuk reaktif atau non reaktifnya hasilnya. Di pos Gadog ini dan pos atas itu sudah ada sekitar.
Yang positif ya. Dan kita harapkan hari ini kita siapkan sekitar 200. Ya, mudah-mudahan tidak ada yang reaktif lagi atau tidak positif ya, seperti itu.
Sementara itu, pantauan drone TMC Polres Bogor menunjukkan arus kendaraan wisata dari Jakarta tampak lengang tanpa adanya kepadatan.
Polisi juga tak memberlakukan rekayasa lalu lintas seperti biasa lantaran jumlah kendaraan yang menurun.
Untuk saat ini memang.
Arus kendaraan ini terpantau lancar ini mungkin dari akibat surat himbauan dari Bupati Bogor terkait setiap pengunjung itu wajib dapat menunjukkan hasil rapid antigen ya.
Polres Bogor bersama Satgas COVID-19 Kabupaten Bogor gencar melakukan pemeriksaan terhadap pengunjung.
Simpang Gadog merupakan satu dari 4 checkpoint bagi mereka yang ingin menuju ke kawasan puncak.
Pemeriksaan syarat perjalanan ini dilakukan dari pukul 8 hingga 10 pagi selama libur Natal dan Tahun Baru.
Tim Liputan CNN Indonesia.